Empat kabupaten kota terbesar yang mendukung pemberian politikus dalam politik uang adalah Mojokerto, Bondowoso, Sumenep, dan Kota Surabaya.
Padahal kita temukan di data yang lain bahwa cara untuk meraih elektoral tertinggi bukan tidak linear dengan praktek money politik.
Tetapi meraih simpul-simpul suara yang itu kita sebut sebagai potensi konflik.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.